Jika langkah dari Pemko Medan atau wali kota hanya untuk menunggu investor adalah langkah yang terbaik.
Jadi seorang istri harus bisa mencari uang sendiri.